Suasana duka hingga Senin sore masih menyelimuti keluarga Iriana.
Satu dari belasan korban tewas dalam kebakaran depo Pertamina Plumpang, Koja, Jakarta Utara.
Selain semburat duka akibat kehilangan anggota keluarga,
Pihak keluarga kini juga tengah menyesali telah menandatangani sebuah surat pernyataan yang diberikan oleh seseorang.
Sambil menyerahkan uang santunan 10 juta rupiah di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Saat pihak keluarga hendak mengambil jenazah Iriana dari rumah sakit.
Rohmat, keluarga Iriana, mengaku baru menyadari pada Senin pagi.
Penandatanganan surat itu dilakukan saat dirinya dalam kondisi cemas dan bingung hingga tidak menyadari.
Isi surat tersebut menyatakan bahwa ahli waris korban kebakaran tempat penyimpanan.
Minyak Pertamina Plumpang yang telah menerima uang santunan tidak boleh menggugat atau menuntut pihak Pertamina.
Menanggapi hal ini, Denny Jukardi, Eksekutif General Manager Pertamina Patra Niaga Regional Jawa bagian Barat,
Mengatakan akan melakukan konfirmasi kepada tim yang berada di depo Pertamina Plumpang untuk mengetahui kebenaran kejadian tersebut.
Nanti saya konfirmasi lagi ya, kaitan seperti itu, karena kami juga masih mendata masing-masing korban.
Baik yang
Ahli warisnya tentunya itu masih kita coba data.
Kemudian terkait dengan pemberian nanti saya konfirmasi dengan tim kami di Pelumpang.
Denny juga mengatakan pihak Pertamina akan menanggung biaya perawatan keseluruhan korban luka.
Dan memberi santunan kerohiman kepada keluarga korban tewas.
Sementara untuk rehabilitasi rumah, pihaknya masih mengkaji terlebih dulu.
Tim Liputan CNN Indonesia.